Tika. Tika enggak lah, emang sama Tika.
Bentar nih, kayaknya ada yang janggal nih ya. Terus kalau misalnya nggak sama Tika,
Sama siapa dong nih? Sekarang kok rahasia nih. Sekarang kok rahasia punya nih. Iya, enggak. Maksudnya kan cewek di sekolah banyak. Jangan bohong, jangan bohong, banyak. Lo kasih lo ya. Kasih. Oh iya.

Ini udah gak ada hubungan apa-apa lagi, Mas.
Jangan pernah ganggu aku lagi.
Kita itu masih berhubungan.
Sampai sekarang pun kita masih berhubungan.
Emang itu yang dalam perut kamu itu anak siapa?
Itu anak aku.
Saya diculik sama pacar Anda.
Dan asal Anda tahu,
Pacar Anda itu udah bikin Roman.
Masuk rumah sakit sekarang.
Anak itu sudah sadar.
Tepat hari ini.
Pas banget sebulan. Sebulan.
Gue jadian sama Wulan.
Dan sekarang Bella nyuruh lo.
Buat ngejauhin Roman.
Ya ampun, Lan.
Kok lo mau-maunya sih nurutin persyaratan dia?
Gak mungkin lo susah payah.
Buat nyari pendonor buat dia.
Dan sekarang hari jadi lo berdua kan?
Masa jadinya kayak gini?
Ya gue tau sih perasaan lo.
Dan kalau gue jadi lu juga gue bakal stres.
Gue punya satu cara.
Jadi itulah alasannya kenapa Wulan bisa marah banget sama gue.
Eh, tapi BTW tadi Bobby kirim salam.

Katanya dia minta maaf nggak.

Tapi kemarin dari yang gue lihat ya.
Ya iyalah, masa pacarnya lagi terluka.
Ada tumpengan mana sih lu?
Ya, dan satu lagi sih.
Dia itu cemas banget keadaan lo kayak gini.
Dan dia nangisnya juga kecer banget.
Jadi mungkin hubungan lo tuh masih ada harapan kok.
Aminnya penuh penekanan banget sih lu ah.
Banyak jadian. Astaga.
Lu yang sakit ya, Da.
Ini ada buah nih.
Tapi gue beneran minta maaf ya sama lo.
Maaf kenapa sih?
Ya soal Wulan karena gue udah jadian sama dia.
Sahabat gue jadian, itu tuh harusnya gue seneng.
Masa gue marah sih, eh?
Lagian tuh cewek di dunia ini bukan Wulan doang. Udah move on kali gue.
Itu sudah kalau kata Carlo.
Berarti lu serius sama Tika?
Tika enggak lah, emang sama Tika.
Nih, kayaknya ada yang janggal nih ya.
Terus kalau misalnya nggak sama Tika,
Sama siapa dong nih?
Sekarang gua.
Rahasia nih. Sekarang kok rahasia punya nih.
Iya, enggak. Maksudnya kan cewek di sekolah banyak.
Jangan bohong.
Kasih lo ya.
Gue pulang aja ya.
Lo pengecut banget sih.
Lo sadar dong, Lan. Pacar lo itu lagi sakit.
Dan sakitnya itu gara-gara nyelamatin lo, tau gak?
Lo egois banget sih jadi cewek.
Lo kan tahu kenapa gue kayak gini.
Ya apa pun alasannya, lo gak boleh lari.
Yes, tapi gue udah janji sama Bella.
Oke. Lo mau jauhin Roman?
Tapi Roman mesti tahu kalau itu udah maafin dia tentang nyokap lo itu.
Atau enggak, lo bakal nyesel kalau Roman gak tahu.
Udah di.

Sama cinta lo berdua.
Itu cara lo buat ketemu Roman dan jelasin semuanya.
Lo gak usah ikut campur.
Ngapain sih pakai ada si Bella segala?
Mbak.

lo gak usah ikut siapa
Keterlaluan banget ya.
Gue udah percaya sama lo.
Lo masih aja berusaha buat deketin Roman.
Mau lo apa sih, Lan?
Lo udah gak punya alasan apa pun.
Karena semua alasan lo udah hilang sama janji lo ke gue.
Masih inget kan?
Sama perjanjian kita.
Setelah gue donorin darah gue buat Roman.
Berhubung sekarang lo ada di sini.
Gue mau lo tegasin ini, Lan.
Bukan cuma ke gue.
Tapi ke Roman.
Dan ke semuanya.
Lo apaan sih?
Gak gitu juga kali, Bel.
Oke, lo gak seneng gue ada di sini.
Oke, gue bakalan pulang, gue bakalan pergi.
Gue gak mau kayak gitu.
Gue maunya.
Yang di depan Roman.
Tak menyangka ketemu kalian di lobi tadi.
Iya dong Tante, kita kan ke sini pengen ngejengukin Yayang.
Yayang? Yayang siapa? Maksud kau teman tuh?
Eh, maaf Tante, maksudnya Roman.
Katanya sih bagus buat penyembuhan pasca.
waduh terima kasih ya sissy

tak mau kenapa ulan ini
Nyokapnya Roman lagi.

Ngajak si Wulan buat jenguk Roman.

Si Wulan itu gak mau jenguk Roman.

Kenapa Wulan ini?